Rusia mencatat rekor dalam bisnis senjata.
Total ekspor senjata Rusia tahun lalu bernilai lebih dari 100 triliun rupiah.
Diperkirakan jumlah ini akan terus meningkat.
Sanksi Barat dan resesi ekonomi Rusia tidak mengurangi ekspor senjata Rusia.
Tahun ini Rusia kembali menjadi eksportir senjata terbesar kedua di dunia setelah Amerika Serikat.
Pada tahun 2015, total ekspor senjata Rusia mencapai 14,5 miliar dolar.
Atau setara dengan 192,6 triliun rupiah.
Jumlah ini lebih tinggi dari apa yang diperkirakan.
Portfolio pesanan asing terus bertambah dan saat ini sudah mencapai 56 miliar US dollar.
Atau setara dengan 745 triliun rupiah.